Kita ke informasi selanjutnya, usai kebakaran yang terjadi di lantai 2 kantor Bapelitbang di area Balai Kota Bandung, Jawa Barat.
Seluruh pegawai di lingkungan Pemkot Bandung yang berkantor di Balai Kota bekerja seperti biasa.
Khusus pegawai Bapelitbang sementara berkantor di tempat lain.
Inilah suasana Balai Kota Bandung sehari pasca kebakaran yang terjadi di kantor Bapelitbang yang berjarak 100 meter dari ruang Wali Kota Bandung.
Saat ini proses penyelidikan masih dilakukan oleh pihak kepolisian.
Polisi belum bisa menyebutkan penyebab kebakaran tersebut.
Pemeriksaan untuk mengetahui penyebab kebakaran masih dilakukan oleh tim laboratorium forensik.
Dan untuk memantau seperti apa situasi terkini pasca kebakaran gedung Bapelitbang yang terjadi pada Senin kemarin,
Kita akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Zayul Haq.
Selamat siang, Zayul, pasca terbakar kemarin, bagaimana pantauan Anda?
Apa saja kemudian kerusakan yang sudah diperiksa oleh stakeholder terkait, dalam hal ini mungkin pemerintah Kota Bandung terkait kebakaran ini?
Selamat siang Farhanisa, saat ini saya tepat berada di kantor
Bapelitbang atau Badan Perencanaan Penelitian dan Pembangunan Bapelitbang Kota Bandung yang terjadi kebakaran pada Senin siang kemarin.
Di mana kalau kita lihat bahwa kerusakan yang terjadi di lantai 2, tepat di belakang saya ini, Farhanisa.
Kebakarannya memang cukup parah karena memang dugaan awal api bersumber saat ada proses.
Pengerjaan pengelasan yang dilakukan oleh sejumlah orang di atap gedung.
Bapelitbang Kota Bandung ini. Dan menurut sejumlah saksi memang kebakaran juga berawal dari asap yang kemudian membumbung tinggi hingga menjalar ke seluruh atap yang lain hingga menyebabkan kebakaran.
Dan kalau kita lihat secara visual memang kondisi lantai 2 gedung Bapelitbang Kota Bandung ini cukup parah, berantakan begitu ya, banyak sekali puing-puing yang berserakan.
Dan termasuk juga barang-barang atau benda-benda.
Milik dinas yang tidak terselamatkan.
Dan informasi yang saya peroleh dari tim yang dibentuk oleh Dinas Cipta Bina Karya Pembangunan Kota Bandung atau Dicipta Bintar Kota Bandung yang sekira pukul 9 pagi tadi mengunjungi atau meninjau gedung Bapelitbang ini, memang dari tim yang telah dibentuk.
Sebanyak 7 orang itu telah melakukan proses.
Identifikasi awal, mencatat, kemudian menganalisa apa saja kerusakan-kerusakan yang terjadi pasca kebakaran kemarin, kemudian apa saja yang akan diganti, mengingat gedung Bapelitbang yang terbakar ini merupakan gedung yang difungsikan setiap harinya untuk bekerja bagi para pegawai di lingkungan Pemkot Bandung.
Sehingga memang proses renovasi ini akan secepatnya dilakukan agar juga pelayanan publik atau masyarakat tidak terganggu.
Meski demikian, memang proses identifikasi awal yang dilakukan oleh tim identifikasi dari Dicipta Bintar Kota Bandung ini akan berlangsung sekitar satu minggu ke depan sambil juga berkoordinasi dengan pihak kepolisian.
Karena pihak kepolisian sampai dengan saat ini juga masih belum bisa memberitahukan apa penyebab pasti kebakaran yang terjadi pada siang kemarin, Farhanisa.
Tetapi memang dari adanya kebakaran ini, saat ini gedung Bapelitbang Kota Bandung.
Termasuk akses utama masuk ke gedung Bapelitbang Kota Bandung ini tidak bisa diakses karena sudah dipasangi garis polisi.
Pemasangan garis polisi sudah dilakukan pada malam hari kemarin dan ini untuk memudahkan proses penyelidikan yang dilakukan oleh Puslabfor Mabes Polri.
Agar nanti bisa diketahui apa penyebab pasti kebakaran dari gedung Bapelitbang ini.
Namun yang jelas dari aktivitas Bapelitbang atau aktivitas pegawai Bapelitbang ini sementara dipindahkan ke Jalan Taman Sari.
Karena di sana ada aset milik Pemkot Bandung yang bisa digunakan.
Sementara untuk para pegawai negeri sipil yang bekerja di Komplek Balai Kota hari ini masih bekerja seperti biasa, tidak terganggu sama sekali sehingga memang tidak mengganggu layanan publik.
Dan di luar daripada itu, Farhanisa, memang saat ini situasi dari gedung Bapelitbang Kota Bandung terpantau sangat sepi.
Hanya ada beberapa warga yang penasaran berhenti kemudian melihat-lihat dari bekas kebakaran yang terjadi di gedung Bapelitbang ini.
Nah, informasi juga yang saya peroleh dari Kepala Bagian Protokol Komunikasi dan juga pimpinan Prokopim Setda Kota Bandung.
Evi Hendarin mengatakan bahwa untuk proses renovasi sendiri memang akan dilakukan kurang lebih selama 2 bulan dan berkoordinasi dengan OPD terkait.
Sehingga memang kantor Bapelitbang yang terbakar ini secepatnya bisa digunakan.
Nah, apa saja kemudian yang terbakar? Tentunya arsip-arsip penting juga kemungkinan ada yang terbakar, termasuk barang-barang yang di dalamnya seperti benda-benda padat yang tidak terselamatkan, ini juga terbakar.
Sehingga memang kerugian yang ditaksir akibat peristiwa kebakaran yang terjadi sekitar pukul 11 siang kemarin ini ditaksir mencapai miliaran rupiah. Farhanisa.
Baik, tentunya kita semua juga.
Menantikan seperti apa hasil dari penyelidikan kepolisian terkait penyebab kebakaran di gedung Bapelitbang ini.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia, Zayul Haq, atas laporan langsung Anda.